Ya, kita kembali ke informasi seputar kasus penembakan mahasiswa di Jember.
Di mana saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kapolres Jember AKBP Kusworo Wibowo.
Selamat sore, Pak Kusworo.
Pak Kusworo, dari hasil olah TKP tadi, ada bukti apa saja yang sudah dikumpulkan oleh polisi yang bisa Anda share, Anda informasikan kepada kita?
Baik, tentunya kami akan share apa yang bisa kami share terlebih dahulu.
Sementara yang masih penyelidikan mungkin untuk kami dulu pribadi.
Sementara kami sampaikan bahwa sudah ada keterangan saksi-saksi yang bisa kami ambil keterangan.
Yaitu saksi yang berada di TKP jarak 30 meter dari kejadian dengan saksi yang pada saat itu berboncengan dengan korban.
Dari situ kami bisa mengetahui motif.
Kemudian dari proyektil juga sudah bisa kita amankan dan sudah dalam proses uji laboratorium forensik ke Polda Jawa Timur di Surabaya.
Pak Kusworo, tadi dari hasil proyektil yang sudah diambil dari kepala korban,
Kira-kira apakah sudah ada indikasi senjata jenis apa yang dilakukan, yang digunakan oleh pelaku?
Terlalu spekulasi kalau saya sampaikan sekarang.
Mungkin sebaiknya menunggu hasil uji laboratorium forensik dari Polda saja.
Kemudian dari keterangan para saksi tadi, apa sudah ada mungkin motif yang bisa Anda duga dan Anda bagikan informasinya kepada kami?
Sementara dari keterangan saksi-saksi, dari hasil kejadian, maka kami bisa menyimpulkan sementara ini.
Bahwa insiden itu adalah insiden terjadi spontanitas.
Di mana korban itu ingin melewati kendaraan, namun jalanan penuh dipadati oleh kendaraan pelaku.
Pada saat korban minta dibukakan jalan si pemilik kendaraan ini.
Keberatan untuk memberikan jalan sehingga terjadi adu mulut.
Dari Ajugolo tersebut saling turun kendaraan, kemudian terjadi pergumulan, hingga akhirnya muncul letusan senjata.
Baik, jadi tidak ada indikasi bahwa ini merupakan suatu insiden yang sudah direncanakan sebelumnya.
Atau ada motif perampokan seperti itu?
Jadi spontan karena memang adu mulut dan juga perkelahian di jalan.
Ya, hasil keterangan saksi-saksi kami bisa menyimpulkan sementara ini.
baik pak kusworo
Baik, Pak Kusworo.
Bagaimana kondisi di lapangan saat ini? Apakah masih dipasang police line?
Apakah banyak orang yang masih berkumpul di TKP?
Untuk TKP, tempat kejadian perkara untuk penembakannya sudah bisa dilalui oleh kendaraan.
Karena hasil penyelidikan di TKP itu sudah kami nyatakan selesai.
Begitu pula dengan jenazah korban itu juga sudah kami nyatakan selesai.
Sehingga jenazah sudah dalam perjalanan kembali ke Bima, sudah diantar oleh keluarganya.
Sudah kami fasilitasi transportasinya.
Saat ini tinggal kami melakukan upaya-upaya untuk penyelidikan terhadap pelaku kejahatan.
Baik, bicara soal kejahatan ini Pak Kusworo, kita cukup terkejut dengan adanya insiden ini yang terjadi di Jember.
Seperti apa sebenarnya pengawasan dari peredaran kepemilikan senjata api di Jember?
Kepemilikan senjata api yang ada, baik itu anggota, itu harus memiliki persyaratan-persyaratan yang harus dilalui.
Di antaranya adalah pemeriksaan psikologi.
Namun demikian, yang kami khawatir adalah senjata-senjata yang tidak dalam pantauan kami.
Alias itu dirakit sendiri oleh warga.
Nah, ini senjata-senjata yang dirakit sendiri oleh warga ini yang di luar daripada pantauan-pantauan kami.
Baik, AKBP Kusworo Wibowo, terima kasih atas laporannya.
Melaporkan langsung dari KPK.
Polres Jember, Jawa Timur.